Reformasi mengacu kepada kondisi kenegaraan yang genting pada saat itu.
Tetapi apa pun yang dipilih oleh Pak Prabowo.
Wajib full price dari awal.
Meski mempunyai akar budaya Mataram,
Ya, kirim 100 gitu ya ke apa namanya kelurahan.
Ada beberapa yang memang masih galak ya dalam tanda kutip.
Mas Imam paling muda YouTuber di kampung.
Salah satu kelonggaran yang diberikan, pengunjung yang telah divaksin boleh duduk berdekatan dengan jumlah lebih dari 4 orang dalam satu meja.
Perlu di judicial review di Mahkamah Agung.
Gue ke Shanghai, nyasar, gimana pulang ke hotel?
Tapi kita kan terikat pada aturan non refoulement kan.
Sebanyak 18 bandara diturunkan melayani penerbangan domestik.
Mempunyai kantor lebih luas daripada seharusnya.
Akhirnya kita bisa dapat dia kan untuk bermain di Pelita Jaya.
Jadi saya pikir Pak Anies maupun Pak Ganjar tidak akan berbicara langsung tentang hal-hal menyangkut hardware.
Baik, jadi salah satu di antaranya mungkin tadi seperti yang kata Pak Todung ya.
Kalau di LA sama aja kayak kerja di rumah semua ya.
Menyerap 70 hingga 80% hasil panen kedelai Grobogan.
Menjadi faktor penyumbang terbesar polusi yang terjadi dengan persentase mencapai 44%.
Kita nggak bisa asal ngeklik, oke deh kelihatan langsung mint begitu aja.
Udah kirim email, CV ke lebih dari 50 klub.
Bisa digunakan sebagai tambahan pendapatan kepala desa, sekretaris desa, dan perangkat desa lainnya.
Soalnya kalau Bitung kan si Fernando kan kita pernah wawancara tuh.
Kalau dulu santri rayap itu campur sama depan.
Terus sekarang udah main IBL.
Untuk kehidupan masa depan mereka.
Pak Jokowi menyebut ada polusi budaya.
Ketiganya sih emang lembut di dalam ya.
Mempunyai sertifikasi bahasa Inggris.
Lu harus bisa terima hal hal kayak begitu.
Meski harus telaten merawat kuda, ternyata tidak boleh terlalu sering memandikannya.
Untuk kita berbincang terkait dengan pemeriksaan yang saat ini sedang dijalani oleh PC sebagai tersangka.
Ya, makanya kemudian saya mengatakan banyak startup digital kita itu kayak kena stroke ya.
Di mana terjadi pemanasan akibat aktivitas di dalam area perkotaan. Apalagi tuh?
Namun laporan terbaru mengenai sektor penitipan anak dari Komisi Persaingan dan Konsumen Australia.
Jadi memang kalau misalkan kemarin juga saya sempat ngobrol dengan salah seorang warga Indonesia yang tinggal di sini.
Dia lagi gak serius mainnya dimarahin.
I just have weights like maybe 25 kilograms or 30.
Masing-masing berbeda-beda.
Ini pun segera bisa membantu sehingga meskipun dari pemerintah pusat hanya 50 juta.
Bramantyo Dwi Putra menyatakan,
Ruang Guru, di mana pada saat itu pandemi masyarakat memilih untuk menggunakan belajar online.
Yang menyajikan makanan Indonesia, kami coba akan jajaki Little Bandung Wall untuk memanfaatkan dinding dari rumah makan ini.
Nanti akan shifting ke yang masih eksis itu akan cepat ya.
Itu merupakan jalan tol Jakarta Cikampek gitu ya.
Saya lebih ke ngerasa kalau awal dulu ngerasanya kayak si Leonard karena lebih ke defense ya dia ya.
Untuk memfasilitasi mungkin warga negara Indonesia yang
Yang kali ini akhir-akhir ini agak-agak hit gitu ya.
Salah satunya adalah kawasan Danau Sentani.
Dalam kontestasi juga ada kendala lagi gitu ya.
Itu maka indikatornya sudah tercapai.
Saya kira banyak para pedagang di JDID mereka juga yang punya channel di Tokped atau di Shopee ya.
Bahkan Asosiasi Eksportir Kopi Indonesia mencatat hingga tahun 2024.
Sambil kita cari penghasilan tambahan.
Untuk gambar atau musik atau apa yang dibeli di NFT?
Dulu dia di Lakers, zaman zamannya Kobe.
Satu dari BEM Universitas NU.
Prabowo dan juga Gibran berada dalam satu mobil, kemudian menuju ke venue debat bersamaan.
Sebenarnya berapa banyak kendaraan yang meninggalkan Jabodetabek?
Demikian mungkin pola sirkulasi informasi supaya tidak terjadi lagi simpang siur perbedaan data yang disampaikan oleh.
Pemanasan global sudah meningkat mungkin terakhir 1,5 derajat lebih gitu kan. Mm-mm.
Ini gimana nih, ada yang kurang atau enggak kayak gitu.
Tapi yang belum vaksin mungkin harus satu meja berdua dan ditaruh di ruangan yang terbuka.
Juga menjadi salah satu tempat pencucian uang itu sendiri.
Adalah kedai jamu Bukti Mencos.
Saya ini bacang ketan ayam.
Atau mungkin ada solusi yang lebih tepat lainnya?
Final-final yang lu udah lewatin gitu kan.
Untuk bisa kita terbangkan dan melayani publik.
Shooting pelan ke arah kiper dianggap on target.
Sampai yang lazim ditemui kuda poni.
Untuk kegiatan lain seperti rumah makan.
Modal awalnya hanya sekitar 2 juta rupiah.
Itu mungkin juga karena ketidakpedulian atau memang tidak tahu karena tidak dibiasakan untuk tahu.
Di pidato kenegaraan tanggal 16 Agustus.
Baik, ini menjadi momentum bersih-bersih begitu ya bagi institusi Polri.
Selamat malam Mbak Ayu, kabar baik. Semoga kabar baik juga ya.
Sampai buka mulut soal.
Kemudian sebelumnya paslon nomor urut 3 Ganjar dan juga Mahfud sudah tiba terlebih dahulu.
Dan karena di pas Popnas tuh gue nggak tahu ya dari dulu.
Nggak seperti biasanya nih, biasanya cuma pakai kemeja biru.
Kita lihat di sini tampaknya Ganjar dan juga Mahfud baru memasuki red carpet begitu ya di Istora Senayan.
Terkait ya Sister City dengan kota Melbourne.
2015. Itu udah lama banget bu itu.
Untuk menciptakan juara dunia yang baru.
Jadi sudah komplit semua nih ketiga pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden tiba di arena ataupun di venue debat.
Tapi tentunya tidak hari ini, karena ini adalah sebuah proses dan butuh waktu.
Menyegel lahan proyek perumahan Buvana Village Regency.
Itu nanti kan pekerja di panti werda.
Tularkanlah hal hal yang baik itu ke banyak orang ya.
Hingga puncaknya diselenggarakan pada 16 November 2022 di Bali.
Untuk diperiksa apakah benar keterangan itu atau tidak.
Kebanyakan perempuan itu setelah SMA, setelah SMK, ini mungkin hanya sebatas jadi admin di pabrik atau pekerjaan yang simple-simple aja.
Kiriman, dia udah bilang
Katanya udah logis katanya. Ya logis.
Kerugian tak hanya diderita konsumen.
Dan juga bisa dengan ketersediaan infrastruktur charging station yang lebih banyak.
Sementara dokter spesialis penyakit dalam.
Ah, saya nyebut-nyebut terus Tempo ini ya.
Maka secara langsung akan mengarahkan ke informasi tertentu.
Terus kebetulan ada yang di rumah gue kan ada adik gue, jadi dia bisa bantuin gue.
Kita melalui Malala namanya, itu masuk Kabupaten Agam.
Kemudian didukung dengan hilirisasi gitu loh.
Kemudian juga harta ke mana saja.
Delapan orangutan itu menjadi duta konservasi untuk menyadari pentingnya menjaga hutan sebagai habitat alami orangutan.
Jadi kita hanya melihat jadwal itu.
Kegiatan ini sempat dilakukan secara bergerilya.
Jadi memang kita sempat membantu.
Setelah menerima pengaduan konsumen dalam rapat dengan DPRD,
Namun semua ini terbayar dengan pemandangan yang indah dan memanjakan mata seperti di depan ini.
Suasana kantor pelayanan imigrasi kelas 1 khusus Bandara Soekarno-Hatta di Tangerang, Banten.
Ya solusinya cuman bisanya naikin harga sedikit-sedikit juga.
Kita ke rangkuman perfilman dalam negeri.
Bahkan, pada Agustus 2022, impor kedelai Indonesia sudah mencapai 2,5 juta ton.
Sama keripik tempe, banyak variasinya mah. Yang dihasilkan orang-orang tuh banyak.
berdasar data lembaga dari bkc jawa barat yang diperkirakan secara masif
Sehingga strateginya disebut trimming.
Ini adalah lahan kedelai lokal dengan bentuk atau wujud dari tanamannya bisa dilihat tidak jauh berbeda dengan kedelai pada umumnya.
Itu I think very common. Cuma kadang-kadang orang suka menyepelekan gitu ya.
Suatu perusahaan tumbuhnya sangat cepat.
Dari segi SDM maupun dari cara kita go to the market.
Dan itu persis seperti putusan MK mengenai.
Kemudian kami telah melakukan pelebaran run off di beberapa area.
I'll tell you more tricks.
Ya, jadi proses kita di PKPU yang kemudian menghasilkan voting.
Jadi si Ko Riki tuh selalu nyuruh setengah jam sebelumnya harus sudah ada di lapang karena buat persiapan pemanasan, ganti salin dan semuanya.
Jadi isu ada banyak sekali berkaitan dengan perempuan.
Oke, sebagai pelatih diberikan beban seperti itu wajar, oke.
Makin down ya buat mental kayak saya yang paling muda. Benar, benar, benar.
Jadi saya pikir ketiga capres kita itu akan menolak.
Atau sekitar 1,6 hektar.
Ya, kebetulan memang saya memang lahir di keluarga yang giant. Raksasa.
Memiliki keistimewaan pada toppingnya.
Jadi kan biasanya mungkin kalau misalkan Ramadan itu kegiatan masyarakat biasanya lebih mereda gitu ya.
Bahwa kalau saya jadi nanti saya friendly kepada Anda, kepada semua.
Namun di luar perkiraan, harga kedelai konsumsi menembus Rp15.000.
Ada student juga. Nah, kita lagi
Waktu itu kan ada beberapa hal yang gue harus pertimbangkan gitu.
Kalau dari hasil riset ICW.
Adalah beralih menggunakan kendaraan listrik yang terbukti tanpa emisi.
Have started in July of this year are now.
Udah bisa lari, udah lumayan cepet, mainin guard aja.
Bahwa Indonesia pernah mempunyai karya-karya yang bagus lah ya.
Maka mau tidak mau harus ada orang dikurangi.
Karena emang saya di Prancis pas seleksi di Prancis Nanya, saya apa posisi apa? Banyak yang tingginya. Pas tak bilang center ketawa dia.
Kami mendapatkan informasi terkini, kita akan update kondisi terbaru yang ada di Cianjur, Jawa Barat.
Dengan lama hidup 25 sampai 30 tahun.
Belum buka. Oh, berarti ada rencana tahun ini kah atau?
Nah, sekarang kan yang kita ada dua hal.
Gue menikmati permainannya walaupun gue bukan fans Arsenal.
Masih belum menentukan sikap apakah akan bergabung dengan koalisi.
Ya, jadi sebelum saya menyampaikan apa yang ke depan, memang penandatangan ini tidak langsung pada penandatanganan langsung MOU.
Berdasarkan perhitungan di atas kertas, jumlah konsumen Meikarta saat ini 18.000 orang.
Onana. Ini sudah gue prediksi Mason Mount, Onana datang sesuai dengan budgetnya MU 120. Nah, terus.
Bagaimana Dinkes Kota Depok menanggapi hal ini?
Usai tenaga kita terkuras lantaran uji nyali, sudah paling pas untuk mencari makan enak.
Dan ini juga bisa menjadi warisan.
Anda katakan adalah untuk biaya.
For a child because you're not.
Ya, satu persatu mobil yang berisi kader dari PDI Perjuangan ini.
Dan bisa dibilang istimewa dibandingin dengan tahun-tahun lainnya.
Menghasilkan tanaman kedelai di antara tebu seluas 3 hektar.
Ketidakmampuan Anda mengelola negeri Anda dengan baik.
Nggak begitu ketat kayak sekarang ya. Maksudnya.
Satu persatu benang disusun menjadi selembar kain atau sarung menggunakan alat tenun bukan mesin ATBM.
Ketemu sama manajemen waktu itu dan mereka tuh menyatakan.
Jadi udah sangat deket nih sama 2 derajat.
Bapak, persyaratan pokoknya apa?
Saya ingin mengajak Anda untuk merasakan sudut pandang para pemudik ketika melintasi ruas tol Cikampek saat sudah mulai memasuki masa puncak arus mudik yang diprediksi dimulai terjadi pada tanggal 5 hari ini.
Bisa dibilang tidak ada suasana Ramadan di Hong Kong kalau
Kali ini dari Hong Kong sudah bergabung bersama kami.
Mungkin si Reza ngejawab gitu karena tahu saya yang gak suka main.
Begitu, ini merupakan hari ke-8 setelah adanya alasan sakit tersebut.
Dari lebih 50 jenis isian, saya pilih aneka kerupuk, telur, ceker dan sayap ayam, sayuran, serta olahan ikan laut.
Tapi ya memang bener juga akhirnya ya jalan, saya jalan, apa maksudnya karir di basket terus.
Nah, ini juga penting karena biasanya akan mengakibatkan kepadatan di gerbang tol.